Kita beralih ke informasi lainnya.
Setelah 2 tahun, masjid baru pengganti masjid yang direlokasi.
Karena lahannya dipakai untuk pembangunan jalan tol Soreang Pasir Koja, Bandung.
Belum selesai dibangun.
Warga pun terpaksa sholat di dalam tenda.
Masjid Al-Amanah di Kampung Rancamalang, Kelurahan Marga Asih, Kabupaten Bandung.
Dibangun untuk menggantikan masjid lama yang dibongkar.
Karena lahannya digunakan untuk jalan tol Soreang Pasir Koja atau Seroja.
Namun setelah 2 tahun, masjid belum selesai.
Untuk beribadah, warga sholat di dalam tenda darurat.
Ini dikerjakan adalah sekitar 6 bulanan. 6 bulan.
Tapi waktu itu sempat terhenti sebulan setengah.
Jadi ya mungkin sekarang udah alhamdulillah udah mulai berjalan lagi.
Jalan tol Seroja sendiri ditargetkan selesai pada 2000.
Namun belum rampung hingga kini.
Ada beberapa hal yang menyebabkannya.
Salah satunya adalah faktor cuaca yang mengakibatkan pekerjaan tidak maksimal.
Ada beberapa permasalahan berdasarkan hasil evaluasi.
Pertama permasalahan cuaca ya.
Sehingga untuk kerjaan timbunan ini tidak beres.
Yang kedua adalah menyangkut tanah wakaf.
Ada satu rumah ibadah yang memang prosesnya masih cukup alot.
Satu rumah ibadah di mana.
Dia menunggu untuk supaya bangun selesai.
Tapi kan waktunya juga terbatas.
Rumah ibadah yang dimaksud adalah Masjid Nurul Falah.
Warga sekitar menyatakan.
Tidak berkeberatan jika masjid dibongkar dan dibangun lagi di tempat lain.
Sebetulnya tidak ada kendala, Pak.
Dengan warga tidak ada kendala.
Karena warga udah dikasih apa.
Jadi masjid ini kenapa belum dibongkar?
Perjanjian masjid ini bisa dibongkar apabila masjid pengganti sudah bisa dipakai.
Masjid Nurul Falah yang baru saat ini masih dalam proses pembangunan dan belum dapat digunakan.